Dua anggota patroli Jalan Raya Direktorat Lalu Lintas Polda Bali diberi sanksi.
Setelah mengawal tiga orang saat jogging di jalan raya.
Kabid Humas Polda Bali menyebut,
Dua anggota Patwal Ditlantas Polda Bali itu memang melakukan tindakan yang melanggar prosedur.
Keduanya diberi sanksi administrasi.
Yakni membuat permohonan maaf.
Dan menyatakan tidak mengulangi pengawalan yang melanggar prosedur.
Serta sanksi teguran lisan.
Karena yang dikawal adalah orang yang sedang melakukan lari.
Sehingga ini dianggap bahwa ini tidak sesuai dengan prosedur yang berlaku.
Sebelumnya sebuah video yang memperlihatkan tiga orang jogging di Jalan Bypass I Gusti Ngurah Rai, Denpasar, Bali.
Dengan dikawal mobil patroli pengawal polisi menjadi viral di media sosial.
Dalam video berdurasi 1 menit 16 detik,
Yang diunggah ke Twitter dan akun Instagram.
2011 itu.
Tampak tiga orang yang jogging tersebut juga diikuti mobil berwarna putih di belakangnya.
Diduga salah satunya adalah terpidana kasus penggunaan narkotika jenis kokain Richard Mulyadi.
Richard Mulyadi yang diduga ada di dalam video adalah pengusaha.
Yang juga diketahui sebagai cucu pengusaha besar di Indonesia.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan memvonis bersalah Richard Mulyadi.
Atas penggunaan narkotika jenis kokain pada 28 Februari 2022.
Atas vonis ini Richard Mulyadi mendapat hukuman 1 tahun 6 bulan penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.